Inilah video amatir yang sempat diterima pihak keluarga saat korban Vicky Hermansyah warga Vicky, Vicky, Vicky. Arek Darjo, Darjo Porong.
Desa Kesambi, Kecamatan Porong, Sidoarjo, Jawa Timur berhasil diselamatkan rekan-rekannya saat terjadi
Kericuhan di Stadion Kanjuruhan Malang Sabtu malam lalu. Meski begitu, Vicky Hermansyah tampak
Lemas dan sulit untuk bernafas hingga sempat mengalami koma akibat menghirup gas air mata. Vicky, Vicky, Vicky. Rek Darjo, Darjo Porong.
Dan terinjak-injak para supporter lainnya. Kamis siang, pihak RSUD Kepanjen Malang mengabarkan
Kondisi Vicky Hermansyah telah membaik dan mulai dapat membuka mata. Kini keluarga mengaku tak
Berharap lebih selain hanya berharap Vicky segera pulih dan dapat kembali pulang ke rumah.
Sekarang itu agak membaik, ada perkembangan juga. Kemarin itu bisa menguap, terus bisa batuk.
Kondisinya sekarang lebih membaik daripada yang sebelumnya.
Mas Vicky itu kemarin.
Ke stadion bareng sama siapa, Ibu? Sama temennya yang di Yapon. Pihak keluarga menyebut
Vicky Hermansyah memang sering menonton pertandingan Arema. Vicky dilahirkan dan besar di
Malang, namun ia harus pindah ke Sidoarjo beberapa bulan lalu. Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.